Anda masih bersama kami di tengah panasnya persaingan di Pilkada serentak 2018.
Sejumlah calon yang kalah dalam pilkada sudah mau legowo dan mengucapkan selamat kepada para pemenangnya.
Setelah sempat menolak mengakui kekalahan usai beredar hasil hitung cepat.
Pasangan calon Sudrajat Ahmad Saiku akhirnya memberi ucapan selamat kepada pasangan Ridwan Kamil dan Uu Ruzhanul Ulum.
Atas kemenangannya di Pilgub Jawa Barat.
Kita Saudara Ridwan Kamil dan Saudara UU Ruzhanul Ulum, saya dan Syaikhu menyampaikan selamat terpilihnya saudara menjadi gubernur dan wakil gubernur Jawa Barat.
Sebelumnya, dua calon lain yakni TB Hasanuddin dan Deddy Miswar juga sudah mengucapkan selamat kepada Ridwan Kamil.
Mereka mengucapkan tepat setelah hasil hitung cepat berbagai lembaga survei menunjukkan pasangan Ridwan Kamil dan Uu Ruzhanul Ulum unggul.
Saya mengucapkan selamat atas kemenangan sebagai calon gubernur Jawa Barat kepada Saudara Ridwan Kamil plus UU.
Kepada pasangan calon nomor 1 yang akan menjadi pemimpin atau gubernur Jawa Barat 2000.
Mudah-mudahan pasangan calon nomor 1 dapat memegang amanah dengan teguh sehingga bisa selama 5 tahun ke depan menjalankan pemerintahan Provinsi Jawa Barat dengan sebaik-baiknya.
Di Jawa Tengah, pasangan Sudirman Said dan Ida Fauzia juga mengucapkan selamat kepada Ganjar Pranowo dan Taj Yasin yang unggul dalam pemilihan Gubernur Jawa Tengah.
Dikutip dari detik.com, pasangan ini juga berharap Ganjar Yasin bisa mengemban amanah warga Jawa Tengah.
Di Kalimantan Barat, calon gubernur Caroline Margaret Natasa juga sudah mengucapkan selamat kepada gubernur terpilih Sutarmidji atas kemenangannya di Pilgub Kalimantan Barat.
Kami mengucapkan selamat kepada Bapak Sutarmidji dan Bapak Ria Norsan yang akan memimpin Kalimantan Barat 5 tahun ke depan.
Kendati demikian, masih banyak calon yang kalah hingga saat ini belum secara terbuka menerima kekalahan dan berpeluang melakukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Alangkah indahnya jika panasnya persaingan politik di pilkada bisa berakhir damai demi lancarnya keberlangsungan pemerintahan daerah hasil pilihan rakyat. Budi Adiputro.